Karena Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya per hari ini akan menggelar operasi Keselamatan Jaya hingga 25 Maret nanti.
Dan untuk mengetahui bagaimana jalannya operasi Keselamatan Jaya pada hari pertama ini,
Kita langsung tanyakan saja kepada koresponden CNN Indonesia, Roni Satria.
Roni, selamat pagi.
Dan ini Roni, bagaimana pelaksanaan hari pertama ini dan di titik mana saja operasi ini diterapkan? Selamat pagi Fani dan Aldi, benar sekali bahwa per hari ini dari 5 Maret hingga 21 hari ke depan, yaitu 25 Maret 2018, Operasi Keselamatan Jaya 2018 akan dilaksanakan oleh Polda Metro Jaya di sejumlah titik. Salah satunya adalah titik tempat saya berdiri ini, yaitu di Jalan Layang Non-Tol. Anda bisa saksikan di belakang saya kendaraan.
Roda 2 bisa dengan jelas di situ ada rambu-rambu lalu lintas.
Lintas yang melakukan ataupun menunjukkan pelarangan terhadap kendaraan roda 2.
Namun Fani dan Aldi, kalau kita perhatikan dari pagi saya berdiri di sini,
Bisa dikatakan belasan hingga puluhan kendaraan roda dua masih saja nakal.
Bisa dikatakan seperti itu untuk tetap naik melalui jalan layang nontol ini.
Yang bisa dikatakan cukup berbahaya karena angin yang begitu kencang.
Karena tinggi dari jalan layang nontol ini mencapai 18 meter.
Memang kalau bisa dikatakan Anda bisa lihat jalan yang di sebelah kiri.
Lajur kiri yang menuju ke Jalan Profesor Dr. Satrio.
Ini bisa dikatakan cukup padat seperti itu.
Tentu saja menggoda bagi para kendaraan roda dua yang untuk mereka yang ingin menuju ke Sudirman.
Karet ataupun Tanah Abang.
Sehingga godaan-godaan itu yang mungkin terkadang membuat mereka menjadi melanggar seperti itu.
Namun memang ini peraturan tetap harus ditegakkan karena sesuai dengan Undang-Undang Nomor 22 Tahun
Tentang angkutan jalan yang kalau kita tahu memang keselamatan ini menjadi penting bagi masyarakat.
Karena kalau kita lihat memang ada penurunan angka kecelakaan.
Namun kalau kita lihat dari penindakan sendiri ada memang peningkatan.
Peningkatan dari tilang yang dilakukan oleh Polda Metro Jaya di tahun 2016 ke tahun 2017.
Yang dari 7,4 kendaraan, maksud saya dari 6,2 juta kendaraan yang dilakukan penilangan menjadi 7,4.
Bisa dikatakan banyak yang ditilang memang.
Namun memang angka kecelakaan dapat ditekan.
Dan itulah harapan di tahun 2018 ini dengan Operasi Keselamatan Jaya yang serentak dilakukan di seluruh Indonesia.
Sebenarnya 2.400 personil gabungan TNI, Polri dan juga Dinas Perhubungan.
Khusus di Jakarta nantinya akan disebar di beberapa titik untuk melihat bagaimana.
Ataupun memantau masyarakat atau melakukan operasi Keselamatan Jaya ini.
Agar dapat memberikan himbauan kepada masyarakat juga.
Khusus di Jalan Layang Nontol tempat saya berdiri sekarang ini.
Saya juga sekaligus menghimbau kepada masyarakat untuk tidak lagi khususnya kendaraan roda 2.
Apalagi melewati jalan layang nontol yang cukup berbahaya bagi mereka.
Apalagi yang terkadang kalau kita temukan banyak yang memutar arah ataupun melawan arah seperti itu.
Ketika mereka tahu bahwa di jalan layang nontol ini ternyata ada polisi yang berjaga-jaga seperti itu.
Tentunya akan berbahaya bagi kendaraan-kendaraan yang lain yang juga melintas seperti itu, Fani dan Aldi.
Ya, Roni, kemudian bagaimana dengan sosialisasi operasi keselamatan Jaya?

Kelengkapan yang akan ditilang oleh polisi.
Apakah hanya mereka kendaraan sepeda dua yang melintas di atas jalan layang nontol ini saja?
Apa ada kelengkapan-kelengkapan lain yang akan diperiksa oleh polisi jika ada kendaraan yang terlihat melanggar?
Iya, kalau kita lihat sosialisasi tentu sudah dilakukan oleh Polda Metro Jaya sejak minggu lalu.
Kalau kita tahu bahwa di hari Sabtu saja.
Hari Sabtu yang bisa dikatakan kendaraan yang bisa dikatakan tidak terlalu banyak yang melintas kalau tidak di hari kerja seperti itu, Aldi.
Bahwa ada 903.
Pelanggaran yang dilakukan khususnya bagi kendaraan roda 2 yang melintas di atas jalan layang nontol Kasablanka ini.
Namun kalau kita lihat kelengkapan-kelengkapan ataupun hal-hal yang tentunya akan diperhatikan oleh para petugas nantinya terhadap para pengendara ini.
Sebenarnya tidak hanya bagi kendaraan roda 2, namun juga semua pengendara yang melewati jalan ke titik-titik yang tempat nantinya operasi dilaksanakan.
Tidak hanya bagi mereka yang melewati jalan layang nontol, tapi juga bagi mereka yang berkendara.
Sembari menggunakan gadget atau handphone seperti itu.
Karena ini cukup berbahaya.
Banyak sekali kecelakaan-kecelakaan yang dilakukan karena banyak yang bisa dikatakan menggunakan handphone sembari melakukan perjalanan seperti itu.
Termasuk juga bagi mereka yang sebenarnya di kendaraan roda 2 yang hanya diperuntukkan bagi dua orang namun digunakan untuk tiga orang.
Seperti itu. Tentunya ini akan menjadi perhatian-perhatian bagi para petugas nantinya, bagi para pengendara.
Agar semua tertib di jalan dan juga memang kecelakaan, angka kecelakaan ini.
Bisa ditekan semaksimal mungkin, Aldi.
Baik, terima kasih Roni Satria.
Memang betul ya kalau untuk keselamatan memang kita harus benar-benar memperhatikan agar bisa meminimalisir tingkat kecelakaan yang terjadi di jalan.
Roni Satria, koresponden CNN Indonesia, terima kasih.